Memasuki hari kelima pencarian KM Ladang Pertiwi 2.
Yang karam di kawasan Pamantauang, Pangkep, Sulawesi Selatan.
Keluarga korban mulai menyambangi Posko SAR dan DVI Polda Sulawesi Selatan.
Selain melaporkan sanak keluarga yang hilang,
Mereka berharap operasi pencarian dilanjutkan.
Imron, warga Pamantuang yang memiliki 11 anggota keluarga yang hilang.
Di antaranya istri, anak, dan keponakan misalnya.
Melapor sekaligus berharap operasi pencarian dilanjutkan.
Adapun operasi SAR Rabu ini dibagi 4 area yang dikoordinasi oleh tim kapal negara Kabanjaya.
Dengan luasan 30 mil laut.
Pencarian yang awalnya dilakukan di kawasan Pulau Papantuang.
Mulai beralih ke Pulau Doang-Doangan.
Sementara itu, kemungkinan penghentian operasi SAR masih akan dievaluasi. Kalau.
Penghentian operasi tetap kita hentikan di hari ke-7 kalau tidak ada tanda-tanda. Nah, itu adalah aturan prosedur untuk pencarian dan pertolongan saya KLHK. Namun kalau ada tanda-tanda lagi, ya kita.
Hingga kini jumlah korban selamat 31 orang.
Dan 18 orang masih dalam pencarian.
Pemeriksaan 11 saksi pun masih berlangsung di Polda Sulawesi Selatan.
Termasuk di antaranya.
Nahkoda, pemilik kapal, dan anak buah kapal.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.